Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Jelang tahun ajaran baru, orang tua murid mulai berburu seragam sekolah baru untuk anaknya.
Di Situbondo, ratusan warga rela berdesakan dan antri berjam-jam demi mendapatkan seragam sekolah.
Beginilah aksi sejumlah orang tua yang hendak membeli baju seragam sekolah bagi anak-anaknya.
Para orang tua ini rela antri berdesakan di depan pintu toko.
Bahkan mereka yang tak sabar menunggu langsung merangsek masuk saat pintu toko dibuka.
Akibatnya ibu-ibu yang hendak keluar toko terjepit antrian.
Strategi buka tutup toko ini diberlakukan pemilik toko karena kewalahan melayani banyaknya pembeli.
Sementara jumlah pekerja terbatas.
3 jam saya. 3 jam.
Terus ternyata.
Dapat. Ya dapat itu seragamnya. Tapi susah untuk bisa masuk. Ya tunggu di sini sebentar. Antri gitu ya. Antrian. Beli apa sih Bu di dalam? Beli pramuka sama baju. Oh, kenapa? Untuk seragam sekolah.
Pemandangan serupa juga terjadi di Jember.
Orang tua siswa membanjiri pedagang penjual pakaian seragam sekolah di beberapa pasar tradisional.
Para orang tua murid ini lebih memilih membeli pakaian jadi daripada harus membeli kain atau menjahitkannya.
Selain cepat, harga setiap seragam juga jatuhnya lebih murah.
Kenapa tidak memilih menjahitkan baju?
Kalau harganya gimana, Pak?
Lebih mahal menjahitkan atau lebih Lebih murah?
Jelang tahun ajaran baru ini, pedagang seragam sekolah bisa menjual 300 hingga 1000 pakaian seragam perharinya.
Omset pedagang pun melonjak drastis hingga 10 kali lipat.
Di Surabaya, tahun ajaran baru sekolah membuat omset pedagang peralatan sekolah naik hingga 3 kali lipat.
Meski bahan baku seragam mahal, namun permintaan tetap tinggi.
Harga seragam yang dijual bervariasi mulai dari Rp150.000 hingga Rp300.000.
Membludaknya para orang tua yang memburu peralatan sekolah diperkirakan akan terus terjadi hingga akhir pekan.
Tak hanya dari Surabaya, warga dari luar kota juga banyak yang memburu peralatan sekolah di pusat grosir terbesar di Surabaya ini.